Gua buat puisi itu buat lo.
Dan sedikit pun gue gak ada niatan untuk nikung lu, Sam.
Kalau nggak ada, kenapa ada nama lo di surat itu, Man?
Kenapa? Jawab, Man.
kepengenian lo mah
Kembaran lo itu.
Kok gak ke sini?
Sam, menurut
Kok Devon bisa dapetin surat ini sih?
Ini kan surat yang dikasih Sam buat lo.
Kok ada nama Romannya?
Serius isinya kayak gini?
Jadi ini rencana yang disusun Devon buat ngehancurin persahabatan Roman dan Sam.
Kau tidak dapat kah?
Coba kau periksa dulu.
Kirim apaan sih?
Butuh ion tubuh gua.
Samuel nyuruh lu ke kantin.
Ayo ke kantin ya.
Akhirnya lo dateng juga.
Eh, Fon. Kenapa lu senyum-senyum?
Lu mau mecah belah persahabatan gue sama Samuel lagi?
Eh Rompis, gue kasih tau ya.
Yang mecah belah persahabatan lo sama Sam itu bukan Devon.
Ted, maksud lu apaan sih?
Lo tau gak, Mal?
Terkadang gue ngiri sama persahabatan lo sama Samuel.
dan anak anak yang lain
Lu soal.
Menit.
Kok lu tega ya?
Nusuk sahabat lo sendiri dari belakang.
Gue masih gak ngerti maksud lo apaan sih?
Eh, lo jangan sok.
Semua penjelasannya udah ada di sini.
Ini video harus.
Episode terbongkar kebusukan Roman. Fon, lu tuh biang.
pertama kali lo balik
Hah? Woi.
Satu.
apakah harus gue yang dimaksud ini
Kelarin dulu masalah lo sama gue, baru sama Devon.
Semarah-marahnya gue sama lo, gue gak pernah berniat sedikit pun buat nikung lo, Man.
Gue bantu lu, Man, biar bisa lebih dekat sama dia.
Gue bantu beliin lu baju buat Karin atas nama lu, Man.
Lo minjem.
Kali hati-hati dong, Lan. Makanya pelan.
Gue beli baju itu atas nama lo, Man.
Dan gak pernah ada secoret nama gue di paket yang gue kirim ke
Jadi bajunya Karin itu dari Samuel.
Tapi kenapa di surat itu ada nama lo?
Kenapa ada nama lo, Man?
Tapi apa pembelaan lo, Man? Apa, Man?
Apa gua masih harus bela diri?
Akal sehat lo tuh udah ketutup sama emosi lo.
Apa pun kata-kata yang keluar dari mulut gue.
Gue tegasin satu hal sama lo.
Gua buat puisi itu buat lo.
Dan sedikit pun gue gak ada niatan untuk nikung lu, Sam.
Kalau nggak ada, kenapa ada nama lo di surat itu, Man?
Kenapa? Jawab, Man.
Pengkhianat lo, Man.
Kalau ada nama Roman dalam surat yang lo kasih sama gue.
Bukan karena ada nama Roman di surat itu.
Tapi karena gue gak ada perasaan sama lo, Sam.
Jadi ada atau enggaknya nama Roman di situ, gue bakal tetap nolak lo.
Dan gue juga tahu kok, itu emang surat dari lo.
Karena di amplop ada tulisan.
Bukan from Roman.
Kenapa lo belain gue, Lan?
Udah lo diem aja.
Biarin mereka nyelesain masalah mereka sendiri.
Gue berhak ngomong di sini.
Karena gue udah muak.
Gue muak nama gue selalu dibawa-bawa dalam masalah ini.
Gue udah sering denger kalian berantem karena gue.
Kenapa harus gue alasan kalian berantem?
Emangnya lo berdua siapa?
Jadi kalian ngapain ribut?
Tapi kalian gak ada hubungan apa-apa sama gue.

Dan masalah gue sama Roman.
Gue sama Roman gak ada hubungan apa-apa.
Dan pelukan waktu di rumah sakit itu.
Itu juga bukan apa-apa.
Ucapan terima kasih doang.
Gak pakai rasa.
Jadi buat apa kalian ribut?
Udah punya cowok pilihan.
Dan sore ini gue mau ngedate sama cowok pilihan gue.
Wulan mau ngedate.